Bahwa kenaikan PPN untuk membangun fondasi penguatan rezim pajak ke depannya.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Dalam waktu kurang dari 5 detik dia memutuskan akan menonton atau tidak.
Ketua DPR RI, Ketua Lembaga Legislatif, bertemu dengan Presiden pada satu acara level internasional yang namanya World Water Forum ya.
Hanya memang kami juga sepakat-sepakat saja kalau memang hak angket itu akan digulirkan.